Situasi di Myanmar tak kunjung kondusif sejak kudeta militer 1 Februari lalu. Unjuk rasa terus berlangsung di sejumlah kota di sana.
Tercatat 250 orang tewas akibat kekerasan militer dalam merespons aksi demonstran.
Lalu bagaimana kondisi dan perlindungan warga negara Indonesia yang berada di Myanmar?
Melalui sambungan telepon sudah ada Yuda Nugraha, Direktur Perlindungan Warga Negara Indonesia dan Badan Hukum Indonesia.
Kementerian Luar Negeri. Pak Yuda, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik Pak Yuda, situasi di Myanmar tidak kunjung kondusif pasca kudeta dari awal Februari lalu.
Kondisi dari WNI kita yang berada di Myanmar, boleh dijelaskan, Pak?
Sejauh ini seperti apa jalinan komunikasi yang terjalin?
Kemudian total warga negara Indonesia yang masih bertahan di Myanmar. Silakan Pak Yuda.
Terima kasih Mbak Tiffany. Dalam kesempatan ini mungkin kami bisa melakukan update kepada warga sekalian bahwa.
Hingga saat ini KBRI kita yang ada di Yangon selalu menjalin komunikasi dengan warga negara kita yang tinggal di Myanmar.
Kami memantau memang proses demonstrasi dan kekerasan juga masih terus berlangsung.
Namun hingga saat ini kondisi warga negara kita yang tinggal di Myanmar masih relatif aman.
Tercatat per hari ini terdapat 362 warga negara kita yang tinggal dan mayoritas tinggal di Yangon.
Ini kan Mbak Fani.
Baik, Pak Yuda, KBRI Yangon sendiri telah menyiapkan sekolah Indonesia Yangon, koreksi kalau saya salah.
Untuk menampung warga negara Indonesia yang ada di sana.
Boleh dijelaskan sudah berapa WNI yang berada di sana?
Terima kasih Mbak Fani. Bisa mendengar suara saya?
Ya, siap. Sudah, Pak, jelas.
Silakan Pak Yuda.
Jelas sekali saya mendengar suara.
Terkait dengan kemungkinan terjadinya eskalasi situasi yang ada di Myanmar.
Kami di Kementerian Luar Negeri dan juga KBRI di Yangon telah menyiapkan langkah-langkah kontingensi.
Salah satunya adalah kita menyiapkan Sekolah Indonesia Yangon sebagai tempat shelter warga negara kita yang ada di sana.
Bagi warga negara kita yang merasa sudah tidak nyaman.
Dan juga lokasi tempat tinggal.
Mereka banyak menjadi demonstrasi.
Kita menyiapkan Sekolah Indonesia Yangon sebagai tempat shelter mereka.
Per hari ini tercatat ada 20 warga negara kita yang tinggal di Sekolah Indonesia Yangon.
Dan seluruh kebutuhan logistik disiapkan oleh KBRI Yangon.
Oke, Pak Yuda, berdasarkan informasi yang beredar.
Bahwa akan ada demonstrasi besar-besaran di Myanmar pada Sabtu 27 Maret mendatang.
Bagaimana Kementerian
Luar Negeri Indonesia dan juga KBRI Yangon menanggapi dengan informasi yang beredar ini.
Kalau tadi saya tidak salah masih ada 362 WNI kan yang berada di Myanmar.
Betul, betul sekali Mbak.
Jadi sejak awal, sejak terjadinya kudeta militer pada tanggal 1 Februari yang lalu,
Kita selalu menyampaikan himbauan kepada seluruh warga negara kita.
Untuk mengantisipasi jika terjadinya eskalasi situasi.
Pertama, kita menghimbau agar tidak keluar.
Rumah, tidak melakukan perjalanan yang tidak esensial atau tidak mendesak.
Lalu kemudian melakukan stok bahan makanan.
Mungkin dalam waktu 1 minggu atau 2 minggu ke depan.
Serta selalu berkomunikasi dengan KBRI Yangon.
Untuk menginformasikan keadaan-keadaan situasi yang mereka hadapi di lokasi tempat mereka tinggal.
Dan jika situasinya semakin memburuk,
Kita menghimbau untuk segera menuju ke KBRI Yangon.
Dalam hal ini kita sudah menyiapkan tadi shelter yang kami sampaikan.
Yang ada.
Di sekolah Indonesia Yangon.
Dan jika ada kesulitan dalam beberapa kasus tertentu.
Teman-teman KBRI Yangon juga bisa menjemput mereka dari lokasi masing-masing.
Pak Yuda, terkait tadi mungkin tadi sedikit terputus.
Jadi tidak bisa mendengar.
Apakah betul Kementerian Luar Negeri juga menerima bahwa informasi yang beredar?
Akan ada demonstrasi besar-besaran yang terjadi di Myanmar pada 27 Maret mendatang.
Dan apakah Kementerian Luar Negeri ataupun juga
KBRI Yangon memikirkan situasi atau skenario salah satunya dengan meminta warga yang ada di sana.
WNI di sana untuk kembali ke Indonesia?
Kami memantau ada rencana demonstrasi tersebut.
Dalam hal ini sekali lagi tadi kami sampaikan untuk warga negara kita tetap tenang dan waspada.
Tidak keluar rumah dan juga tadi selalu berkomunikasi dengan.

yang tidak memiliki keperluan esensial
yang tidak memiliki keperluan esensial
Yang tidak memiliki keperluan.
yang tidak memiliki keperluan esensial
Atau mendesak di Yangon, tentu kita menghimbau agar sebaiknya dipertimbangkan untuk kembali pulang ke Indonesia.
Sampai saat ini masih tersedia jalur kepulangan keluar dari Myanmar.
Ada beberapa penerbangan yang dilakukan oleh Singapore Airlines, relief flight, dan juga Myanmar Airlines.
Per data yang dicatat oleh KBRI Yangon, sudah
ada beberapa penambangan yang dilakukan oleh singapore airlines relief flight dan juga myanmar airlines

Yang berencana akan pulang?
Oke, sebelum tanggal 27 Maret nanti kah?
Ini tercatat warga negara kita yang melaporkan kepulangannya pada bulan Maret.
Jadi awal bulan Maret hingga akhir bulan Maret. Baik.
Baik, terima kasih.
Kita akan pantau terus ya Pak Yuda Nugraha bagaimana kondisi WNI yang berada di Myanmar.
Selama eskalasinya masih terus berjalan.
Memanas di sana. Terima kasih Pak Yuda Nugraha.
Sudah bergabung dengan kami.
Usai jeda. Terima kasih.